Informasi selanjutnya, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Blusukan meninjau pintu air Kalisunter.
Peninjauan dilakukan untuk mengetahui langsung penyebab banjir yang merendam permukiman sekitar.
Meski telah memerintahkan pemasangan CCTV di pintu-pintu air.
Gubernur menegaskan belusukan tetap penting untuk mengetahui langsung kondisi lapangan.
Gubernur tidak ingin kecolongan lagi.
Setelah pekan lalu, luapan Kalisunter merendam permukiman warga.
Mengatasi banjir Jakarta, Pemprov DKI menyusun sejumlah rencana.
Termasuk memaksimalkan konektivitas antar pintu air dan normalisasi kali rawan banjir.
Pemprov juga membangun tanggul sepanjang 95 km di pesisir Jakarta Utara.
Tanggul nantinya berfungsi menahan banjirop.
Semua lengkap. Kalau datang sini laporannya.
Kayak gini. Kemarin juga.
Laporannya kan agak beda.